Panitia seleksi KPK mengaku tidak bisa memenuhi undangan KPK dengan alasan fokus rapat internal terkait hasil seleksi calon pimpinan KPK.
Pansel KPK mengatakan undangan yang dikirim KPK tidak bersifat wajib.
Ini disampaikan Ketua Pansel KPK Yenti Garnasih saat melakukan konferensi pers terkait berakhirnya seluruh proses tahapan seleksi bagi 20 capim KPK di Gedung Sekretariat Negara Jakarta Kamis sore.
Yanti mengaku bingung mengapa undangan yang tertulis rahasia diketahui publik.
Yanti menambahkan undangan dari pihak KPK itu bersifat tidak wajib.
Apalagi Pansel KPK sedang fokus melakukan sejumlah rapat tertutup untuk membahas hasil tahapan proses seleksi sebelum diserahkan kepada Presiden 2 September.
Sebelumnya, KPK mengundang pansel untuk datang ke KPK.
Kepada Pansel, KPK akan menunjukkan sejumlah bukti mengenai catatan hitam sejumlah kandidat calon pimpinan KPK.
Tentang kehadiran atau berhalangan menghubungi nama.
Kami sudah melakukan itu.
Dan kami sedang fokus dan konsentrasi bagaimana mungkin mengundang.
Bagaimana mungkin kami diundang?
Iya, Pansel tidak bisa datang karena Pansel punya agenda yang telah diatur dan waktunya terjadwal dan waktunya mepet. Dan
KPK juga tidak memaksa, hanya mengundang.
Bahkan ditulis mohon konfirmasi kehadiran strip berhalangan untuk menghubungi bla bla bla.